Masih bersama kami pemirsa untuk mengingatkan kembali tema.
Kita pada malam hari ini adalah soal pelayanan publik dan perekonomian.
Di segmen ini kami akan memberikan kesempatan kepada calon wakil gubernur.
Untuk saling bertanya dan menjawab.
Waktu bertanya 1 menit.
Waktu menjawab 2 menit.
Jawaban ditanggapi dengan durasi 1,5 menit.
Kemudian ditanggapi lagi.
Dengan durasi 1 menit.
Kami persilakan Cawagup nomor urut 1 bertanya kepada Cawagup nomor urut 2.
Waktu Anda bertanya 1 menit dimulai saat Anda berbicara.
Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Malam, Mbak Ida.
Setelah saya baca dua-dua janji Mas Dirman dan Mbak Ida.
Di nomor 8, Mbak Ida dan Mas Dirman ingin menambah puskesmas yang ada di Jawa Tengah.
Kita Mbak Ida pernah sama-sama mantan legislatif.
Tentunya kita paham tentang Undang-Undang Otonomi Daerah yang mengatur kewenangan pemerintah pusat, provinsi, dan daerah.
Tentu kita tahu bahwa menambah kewenangan puskesmas itu adalah kewenangan pemerintah kabupaten.
Pertanyaan kami Mbak Ida, bagaimana Mbak Ida dan Mas Dirman ini akan menambah puskesmas yang menjadi kewenangan
Jangan-jangan Mbak Ida dan Mas Dirman ini lupa bahwa kita ini di Jawa Tengah, bukan di DKI.
Baik, waktu Anda, Cawagup nomor urut 2, 2 menit, dimulai saat Anda bicara untuk menjawab.
Terima kasih, Gus Yasin.
Saya tahu betul bahwa ini Jawa Tengah.
Saya mulai dulu dari angka kesakitan tahun 2017.
Ternyata 16% jumlah orang sakit di Jawa Tengah ini.
Kemudian yang tidak memiliki jaminan kesehatan itu 36,46%.
Artinya 12,83 juta orang Jawa Tengah tidak memiliki jaminan kesehatan.
Ini adalah faktor yang paling utama.
Kenapa angka kesakitan tinggi?
Itu di antaranya adalah karena akses terhadap pelayanan kesehatan kita.
Yang tidak bisa mencukupi.
Idealnya per 30.000 ada satu puskesmas.
Ternyata angka di Jawa Tengah masih 38 ribu per satu puskesmas.
Dan selama ini rata-rata penambahan jumlah puskesmas yang memiliki rawat inap hanya 3 puskesmas per tahun.
Dalam waktu 5 tahun.
Memang itu bukan kewenangan pemerintah provinsi.
Tapi pemerintah provinsi bisa mendorong pemerintah kabupaten kota.
Untuk membuka akses, memberikan kesempatan bagi masyarakat yang terbawah.
Yang jumlahnya itu tidak sedikit agar bisa mendapatkan layanan dasar.
Memberikan fasilitasi bantuan keuangan kepada pemerintah kabupaten kota.
Kita berterima kasih ada 6 kabupaten kota yang memiliki rasio ideal.
Kecukupan puskesmas di 6 kabupaten kota.
Silahkan ditanggapi, Cawagup nomor urut 1.
Anda punya waktu 1,5 menit dimulai saat Anda bicara.
Ya, Mbak Ida, jadi memang
Pemerintah itu sewajarnya sudah wajiban untuk memperhatikan warganya yang mengalami sakit.
Itu kita setuju, Mbak Ida.
Tetapi Mbak Ida perlu ketahui, kewenangan itu harus kita taati.
Peraturan itu harus kita taati.
Kita ingin Jawa Tengah ini bebas dari ketimpangan dan overlapping dalam hal mengerjakan sesuatu.
Di sini di Jawa Tengah, Mbak Ida.
Itu kewenangan adalah milik kabupaten kota.
Maka dari itu kita ingin mengembangkan.
Untuk menangani masyarakat yang sekarang mengalami sakit.
Kita akan membuat, Mbak Ida, yaitu rumah sakit tanpa dinding.
Rumah Sakit Tanpa Dinding yaitu kita ingin menjemput kepada pihak-pihak tadi yang ditayangkan.
Kita akan jemput, kita kasih obat, kita kasih fasilitas, dan itulah insya Allah yang akan.
Kerjakan mereka. Terima kasih.
Sebentar, sebentar Ibu.
Baik, ditanggapi kembali Cawagup nomor urut 2.
Waktu Anda 1 menit dimulai saat Anda bicara.
Jangan hanya berpikir sebatas kewenangan.
Pemerintah provinsi bisa berbuat lebih banyak dengan tanpa melanggar ketentuan.
Kita bisa fasilitasi pemerintah kabupaten kota.
Kita bisa berikan bantuan dana kepada pemerintah kabupaten kota.
Untuk memenuhi rasio ideal kebutuhan pemenuhan puskesmas yang ada.
Sekali lagi, karena kondisi geografis, saya baru bicara dengan teman-teman di Brebes.
Banyak perempuan, banyak anak yang meninggal karena akses yang terlalu jauh dengan puskesmas.
Karena tidak memiliki cakupan rasio.
Mereka harus meninggal di tengah jalan tanpa mendapatkan pertolongan.
Saya kira yang dibutuhkan sekarang adalah keberpihakan.
Kemauan untuk menyelesaikan persoalan ini.
Itu yang dibutuhkan oleh seorang pemimpin.
Kalau hanya bicara kewenangan, maka sesungguhnya kita hanya berbuat apa adanya, sangat minimal.
Padahal yang dibutuhkan adalah kemauan yang lebih dari pemimpinnya. Yeah.
Boleh minta tepuk tangannya dulu biar nggak tegang. Ya. Ditanggapi?
Berikutnya giliran Cawagup nomor urut 2 bertanya ke Cawagup nomor urut 1.
Waktu bertanya Anda 1 menit dimulai dari Anda berbicara.
Gus Yasin, saya mengambil data dari BPS.
Pertumbuhan ekonomi pada era Pak Bibit lebih tinggi dibandingkan dengan era Pak Ganjar.
Yang paling menyedihkan, kualitas pertumbuhan ekonomi cenderung memburuk.
Hal ini ditunjukkan dengan pelambatan penurunan angka kemiskinan.
Pengangguran, dan pelambatan peningkatan indeks pembangunan manusia dan indeks pembangunan gender.
IPM dan IPG Jawa Tengah di bawah rata-rata IPM dan IPG nasional kita.
Sesungguhnya apa yang sedang terjadi, Gus, di Jawa Tengah ini?
Jawa Tengah ini sebuah provinsi yang luar biasa, posisinya strategis.
Apa sesungguhnya yang sedang terjadi?
Habis.
Silakan dijawab, Cawagup nomor urut 1, waktu menjawab Anda 2 menit.
Terima kasih Mbak Eda, pertanyaannya sangat bagus.
Tapi perlu diketahui Mbak Ida, pertumbuhan ekonomi Jawa Tengah ini bagus.
Lebih bagus dibanding nasional.
Perlu dicatat lagi, itu BBS-nya tolong dicek lagi.
Bahwa pertumbuhan ekonomi di Jawa Tengah ini lebih baik.
Di situ kita ada mengalami demografis.
Demografis ini ya mau.
Silakan dilanjutkan tanpa dipotong.
Saya lanjutkan ya. Oke.
Kita tahu bahwa pengangguran di kota itu clear di Jawa Tengah, sudah selesai.
Yang ada di perdesaan seperti tadi ibu-ibu kita tahu bahwa untuk menghilangkan atau menekan angka pengangguran dan kemiskinan.
Bahwa di situ ada dua unsur.
Yang pertama, kesehatan.
Yang kedua adalah pendidikan.
Kami ingin nantinya kita mendampingi di Jawa Tengah untuk masyarakat di perdesaan.
Untuk mereka mengcover, memprotret, mempotret bahwa desanya apa sih yang punya harus dikembangkan.
Dan insya Allah Mbak Ida, UMKM di Jawa Tengah juga sudah bagus, sudah tinggi.
Dan Mbak Ida selalu mengkampanyekan emansipasi wanita.
Tahu nggak Mbak Ida?
Siapa yang pelaku-pelaku UMKM itu?
Adalah para ibu-ibu.
Kita paham betul itu.
Maka kita akan mendampingi masyarakat di pedesaan untuk mendapatkan pekerjaan.
Silakan ditanggapi Cawagup nomor urut.
Gus Yasin yang saya tanyakan tadi.
Kenapa IPM dan IPG?
Jawa Tengah di bawah rata-rata.
Kalau kita bicara lama waktu belajar, antara laki-laki dan perempuan masih ada kesenjangan.
Laki-laki lebih lama dibandingkan dengan perempuan.
Pengeluaran per kapita antara laki-laki dan perempuan masih tinggi.
Laki-laki dibandingkan dengan perempuan.
Ini persoalan serius, Gus.
Jadi yang dibutuhkan sekarang adalah bagaimana meningkatkan partisipasi pendidikan perempuan Jawa Tengah.
Bagaimana perempuan Jawa Tengah memiliki income per kapita.
Kalau perlu di atas laki-laki.
Atau paling tidak setara dengan laki-laki.
Dengan cara apa? Kita akan lahirkan wirausahawan perempuan, 1 juta wirausahawan perempuan.
Saya kira sudah saatnya perempuan Jawa Tengah berdaya.
Perempuan menjadi soko guru pembangunan di Jawa Tengah.
Saya ingin tanyakan sekali lagi, Gus.
Kondisi Jawa Tengah yang sangat strategis seperti itu.
Masa iya posisi yang strategis itu IPM dan IPG-nya itu
Di bawah rata-rata nasional.
Ditahan dulu, dirasa cukup, Anda masih punya durasi.
Dirasa cukup. Silakan ditanggapi.
Cawagup nomor urut 1, waktu Anda 1 menit. Ya.
Terima kasih. Jadi Mbak Ida perlu dikaji lagi ya BPS-nya ya.
Kita meningkat lebih baik.
Lama sekolah kita lebih tinggi.
Angka harapan hidup juga tinggi.
Itu yang akan menekan bahwa angka kemiskinan di Jawa Tengah ini lebih baik daripada nasional.
Perlu dicatat itu Mbak Ida ya.
Coba dikaji lagi timnya atau yang lain, monggo.
Dan kita tahulah bahwa Jawa Tengah ini
Pelaku pekerja itu juga perempuan sudah sangat banyak, Mbak Ida.
Jangan bias bawa-bawa lagi lah emansipasi perempuan lagi.
Kita memperhatikan betul, Mbak Ida.
Dirasa cepat.
Tepuk tangan dulu buat mereka berdua.
Tadi sudah sesi menjawab dan bertanya dari Cawagup.
Masih ada satu segmen lagi ya.
Iya, mereka sudah membuktikan kapasitas mereka masing-masing.
Dan berikutnya ini lebih seru.
Apa? Tunggu kami sesaat lagi.